Lalu bagaimana dengan hasil penyusupan kalian?
Alhamdulillah, Ibunda.
Kami berhasil masuk ke istana.
Dan berhasil masuk ke ruang semedi Ayahanda Prabu.
Ayahanda Prabu Siliwangi tidak ada di dalam.
Ke mana Ayahanda Prabu?
Kenapa tidak ada Ayahanda Prabu di sini?
Sudah meninggalkan tempat ini cukup lama.
Ayahanda kalian tidak ada.
Benar, Ibunda.
Kami tidak tahu di mana keberadaan Ayahanda Prabu saat ini.
Mungkin ayah anda sudah pergi meninggalkan tempat itu.
Ayahanda kalian dalam bahaya.
Akhirnya luka-lukaku sudah sembuh.
Berkat tenaga dalamku.
Aku bisa menyembuhkan lukaku.
Ke mana Lawung Seta?
Katanya dia mau mencari obat untuk lukaku.
Tapi kenapa sampai sekarang dia belum kembali?
Padahal hari sudah berganti.
Dari hari di mana aku terluka.
Dadaku sakit sekali.
ちゃった。
Beristirahatlah dulu di gua ini.
Sepertinya tempat ini aman.
Aku akan mencari obat dulu.
Untuk menyembuhkan luka.
Tidak.
Jangan.
Meninggalkan aku sendiri.
Aku tidak akan lama.
Bersemedilah dulu di gua ini.
Sampai tenaga dalammu pulih lagi.
Aku pergi dulu.
Tidak, tidak, tidak mungkin.
Tapi aku berniat ke Pajajaran untuk mencari putraku Mahesa.
Aku harus melanjutkan perjalananku ke Pajajaran.
Sekaligus aku mencari Laut Setan.
Mungkin saja dia ada di Pajajaran juga.
Tuan.
Dia juga putra Prabu Siliwangi.
Kalian semua, cepat bantu aku.
Lalu bagaimana dengan hasil penyusupan kalian?
Alhamdulillah, Ibunda.
Kami berhasil masuk ke istana.
Dan berhasil masuk ke ruang semedi Ayahanda Prabu.
Tetapi sangat disayang, Ayahanda Prabu Siliwangi tidak ada di dalam.
Ke mana Ayahanda Prabu? Kenapa tidak ada Ayahanda Prabu di sini?
Sepertinya Ayahanda Prabu Siliwangi sudah meninggalkan tempat ini cukup lama.
Ayahanda kalian tidak ada.
Benar, Ibunda.
Kami tidak tahu di mana keberadaan Ayahanda Prabu saat ini.
Mungkin ayah anda sudah pergi meninggalkan.
Gusti Prabu, sepertinya kita harus melakukan sesuatu.
Apa yang harus kita lakukan?
Ilmu kanuragannya sangat kuat.
Kita tidak bisa melawan.
Kita memiliki musuh yang sama. Tahanlah serangan.
Aku memang putra Siliwangi.
Tetapi ayahandaku dan Kian Santang, aku tidak menyukai mereka.
Aku juga ingin menghabisi mereka.
Jadi bagaimana jika paman bergabung saja denganku?
Aku harus mulai mempengaruhinya agar dia mau percaya kepadaku dan mau bergabung denganku.
Aku adalah Raja Pajajaran. Dan kau memiliki kanuragan yang sangat hebat.
Jika kita menjadi sekutu, kita akan sangat luar biasa, Paman.
Ikutlah bersamaku ke Pajajaran.
Jika kita menyatukan kekuatan, Kian Santang akan sangat mudah dikalahkan.
Apa? Kakang Patiraga tidak jadi dibunuh?
Malah seperti akan bergabung dengan Prabu Surawisesa.
Sebaiknya aku segera pergi.
apa saya lakukan begitu saja
Paman.

Paman ada di sini juga.
Bagaimana jika kita bekerja sama untuk menghabisi Kian Santang, Paman?
Apa tidak salah?
Prabu Surawisesa mengajak Kalasrenggi bergabung.
Akan semakin banyak kekuatan untuk mengalahkan Kian Santang.
Aku tidak peduli dengan Kian Santang.
Aku hanya ingin terbebas dari kalung gaib ini.
Tapi aku tidak bisa pergi jauh dari Kakang Patiraga.
Sebaiknya aku terima saja tawaran ini.
Putraku, Syekh Guru, Raka, di mana Paman Sancang Lodaya?
Raka dan Yundamu bilang, seharusnya Paman Sancang Lodaya harusnya bersama kalian.
Bunda, Paman Patiraga sudah merasuki ke tubuh Paman Sancang Lodaya.
Pada saat itu, Paman Patiraga sedang terdesak.
Karena itulah Paman Patiraga merasuki Paman Sancang Lodaya.
Astagfirullahaladzim, sungguh keterlaluan.
Paman Sancang Lodaya menjadi menyerang kami dan hampir membunuh kami.
Tetapi aku yakin Paman Sancang Lodaya hanya dirasuki oleh Paman Pantiraga.
Iya, tidak mungkin Paman Sancang Lodaya melakukan itu semua.
Kalau bukan karena telah dirasuki oleh roh jahat Patiraga.
Akhirnya, Paman Sancang Lodaya berhasil aku taklukkan.
Aku mempunyai kesempatan untuk membunuhnya.
Tetapi aku tidak mau mengambil kesempatan itu, Bunda.
Itu keputusan yang benar.
Sekarang kita harus mencari cara untuk membebaskan Paman Sancang Lodaya dari roh jahat itu.
Baiklah, Bunda. Aku akan mencari cara untuk membebaskan Paman Sancang Lodaya dari Paman Patiraga.
Kamu betul. Kita semua harus berhati-hati.
Ya Allah, semoga Allah memberikan petunjuk pada kita.
Paman Patiraga, selamat datang di Istana Pajajaran.
Kau sudah membuat banyak kerusakan. Patiraga.
Kau sudah membunuh orang-orang yang tidak berdosa.
Kau sudah merampok rakyat Pajajaran hanya untuk membangun istana.
Aku sudah memberikan kesempatan untuk bertobat.
Namun kau mengindahkan.
Aku akan menghancurkan istanamu.
Sebelum aku menghukum.